Pertama-tama yang ingin kami tanyakan.
Saat kejadian itu.
Kami sempat mencari Bapak.
Tapi Bapak tidak pernah hadir.
Bahkan Bapak menghilang dari rumah.
Dan tempat kerja.
Menemui saya, Pak.
Papa udah bicara semuanya.
Dan sekarang penyidik sudah tahu semuanya.
Penyidik sudah tahu.
Kalau pelakunya itu bukan mama.
Kok papa tega sih sama aku, Ma?
Kenapa Papa bilang itu ke penyidik?
Mas Al.
Sekarang.
Polisi lagi terus mencari bukti.
Bukti tentang kamu.
Elsa.
Mungkin sudah seharusnya.
Kamu harus hadapi semua ini.
Kamu gak akan mungkin bisa terus-terusan hidup seperti ini.
Mama gak mungkin bisa melindungi kamu terus.
Gak mau, aku gak mau ya, Ma.
Mama tuh gimana sih, Ma?
Kemarin aja mama tuh udah mati-matian bantuin aku.
Sekarang mama mau aku di penjara.
Mama tuh maunya gimana sih, Ma?
Yang Mama lakukan sekarang ini adalah berkorban buat kamu, Nak.
Mama sudah berkorban.
Tapi kita gak ada yang tahu.
Kita semua gak ada yang tahu apa yang akan terjadi.
Sekarang Allah berkehendak lain, Sa.
Bukti-bukti terus dicari.
Dan Mama gak bisa berbuat apa-apa lagi.
Oke, kalau mama nggak mau bantuin aku.
Aku akan melindungi diri aku sendiri.

Aku

Aku
Oh.
Allah.

mama gak mau bantuin kamu
Anak kita.
Anak kita ya. Iya.
Cantik banget. Juara.
Pertama dengan total nilai
96 jatuh kepada.
Ada Elsa Anindita. Yes.
mama gak mau bantuin kamu
Sayang.
apaan orang lainnya
Thank you.
Terima kasih.
selamat ya sayang
Selamat ya sayang. Selamat ya sayang ya.
Papa bangga sekali sama kamu.
Sayang Andin gak ke sini ya untuk melihat kamu ambil piala ini.
Ya, anak kamu yang satu itu kan kerjaannya belajar.
Terus, Pa. Makanya wawasan dia itu kurang.
Karena dia nggak pernah datang ke acara-acara seperti ini.
Selamat ya sekali lagi ya.
Selamat ya, sayang, ya.
Elsa cantik sekali ya.
Banget bergaya tuh.
Anaknya siapa dulu dong, Pa?
Dia lincah sekali.
Bisa luwes kayak begitu pasti karena bakatnya turun dari aku.
Bakat modelingnya turun dari aku.
Dan hari ini kan.
Pertama dia dapat kerjaan.
Setelah ini aku yakin banget.
Pasti Elsa akan kebanjiran job.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu udah pulang, Nak? Udah. Sini, sini, sini, sini.
Sesuatu. Apa? Apa?
Banget. Belum tentu. Apa dulu? Ada.
Tapi malu. Kenapa?
aku mau kasih liat papa mama sesuatu
Hidung. Ada hidungnya.
Ya udah deh nih. Tapi jangan kaget. Jangan.
Apa? 1, 2, 3.
Aku udah muncul tuh, lihat deh.
Aku mau bangga deh liatnya.
Cantik kamu nak.
Mama yakin kamu akan jadi supermodel.
Dan nanti foto kamu akan terpampang di mana-mana, ya kan, Pak?
Kalau papa lebih seneng yang ini.
Yang ini senyumnya lebih apa ya, anggun, lebih baik.
Cantik kamu. Cantik kamu, sayang.
Semua yang Elsa sudah bangun dari nol.
Akan hancur begitu aja.
Sebentar lagi foto kamu.
Mungkin akan terpampang di mana-mana Elsa.
Bukan sebagai model papan atas seperti impian kamu.
suara sang harimau
suara sang harimau
Pak Sumarno.
Gimana kondisi Bapak setelah saya tinggal?
Saya sudah lebih baik, Pak. Alhamdulillah.
Tadi juga saya sudah suruh anak istri saya makan, Pak.
Karena melihat kondisi saya sudah lebih baik.
Ini ada bapak-bapak dari tim penyidik kepolisian.
bapak bapak ini dia
ini dia pak
Ingin berbicara dengan Pak Sumarno.
Saya harap Pak Sumarno sudah siap untuk memberikan jawaban yang jujur ya.
Insya Allah, Pak Al.
Kami ingin meminta keterangan Bapak terkait kasus pembunuhan Roy Alfahri 4 tahun yang lalu.
Tolong ceritakan semua yang Bapak ketahui dengan jujur, Pak.
Baik, Pak. Saya siap.
Pertama-tama yang ingin kami tanyakan.
Saat kejadian itu, kami sempat mencari Bapak.
Tapi Bapak tidak pernah hadir dalam panggilan kami.
Bahkan Bapak menghilang dari rumah dan tempat kerja.
Saat itu Bu Elsa menemui saya.